Tersangka atau DPO adalah satu, bukan tiga.
Agar tertib rekan-rekan. Ya, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Sabar. Tunggu, sabar, sabar, sabar ya. Sabar. Ya, kami persilakan. Jadi nanti kita akan mendengarkan keterangan dari tersangka.
Oke, silakan. Ya, bawa. Ya, bawa. Sudah, sudah, sudah. Ya, rekan-rekan, tolong tertib, nanti kita sama-sama mendengar.
Saat itu sudah dalam kondisi pingsan, yang melakukan persetubuhan pertama adalah PS, kemudian diikuti oleh tersangka lain, kecuali satu yang memang di bawah umur tidak ikut melakukan persetubuhan.
Jadi perlu saya tegaskan di sini rekan-rekan bahwa tersangka semua bukan 11 tapi 9. Sehingga DPO hanya satu.
Untuk itulah kami selama ini meyakinkan bahwa lima keterangan berbeda dari tersangka itu ada yang menerangkan tiga. Ada lagi menerangkan tiga dengan nama berbeda.
Setelah kami melakukan penyidikan lebih mendalam, ternyata dua nama yang disebutkan selama ini itu hanya asal sebut.
Jadi tidak ada tersangka lain, namun apabila nanti di kemudian hari muncul tersangka lagi ya kami akan periksa.
Tetapi sejauh ini fakta di dalam penyidikan kami, tersangka atau DPO adalah satu, bukan tiga.
Jadi semua tersangka jumlahnya 9, bukan 11.